Meski usia yang sangat dini dan bertubuh mungil, namun kemampuan fisiknya jangan ditanya lagi.
Devinia Shala Almira, seorang bocah berusia 8 tahun dari kota Cimahi yang telah menaklukkan 9 gunung di Indonesia.
Dan ia bercita-cita untuk bisa mendaki gunung tertinggi di dunia, Gunung Everest.
Inilah si kecil cabai rawit, Devania Syahla Almira, seorang bocah pendaki gunung dari Cimahi, Jawa Barat.
Meski baru berusia 8 tahun, setidaknya 9 gunung telah ia daki.
Bocah yang akrab dipanggil Caca ini telah memulai pendakian sejak umur 4,5 tahun.
Lalu, apa alasan orang tuanya mengajak Caca mendaki gunung itu?
Sebetulnya kita nggak sengaja sih, sebetulnya kita nggak tega aja ninggalin dia di rumah.
Dan anaknya juga nggak mau ditinggal waktu itu karena hobi kita sama suami.
Hobi kita memang naik gunung, terus dia pengen ikut.
Pemandangan puncak Gunung Ciremai membuat Caca takjub.
Bocah yang kini duduk di bangku kelas 1 di SDN Mandiri 1 Kota Cimahi pun mulai ketagihan.
Dari Ciremai, ia mulai menjelajahi hingga Gunung Rinjani.
Caca mendaki dengan cara berjalan kaki sendiri, orang tuanya hanya menjaga dan mengawasi.
Namun sang orang tua akan menggendong Caca jika ia sudah merasa kelelahan.
Udah main.
Mainan ya?
Permainannya.
Mau ke gunung mana lagi, Caca?
Bagi Caca, mendaki gunung adalah hobi.
Bahkan, ia bercita-cita ingin menaklukkan Mount Everest yang merupakan gunung tertinggi di dunia.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.